Di jalan yang sibuk, di sudut yang sunyi.
Aku berdiri sebagai lampu jalan tua.
Aku telah berdiri di sini selama bertahun-tahun.
Melihat segala sesuatu berlalu.
Baik orang ataupun waktu.
Seiring waktu, aku telah melihat banyak hal.
Begitu banyak sukacita.
Begitu banyak kebahagiaan, beberapa kesedihan.
Namun, aku tidak akan mengubah apa pun.
Aku mengingat semua itu.
Anak-anak telah bermain di dekatku.
Dan membaca buku dalam kehangatan cahayaku.
Pertemuan teman-teman setelah bertahun-tahun.
Tidak pernah melupakan satu sama lain.
Ketika sirkus berada di kota.
Badut membunyikan.
Klakson dan juggler gagal.
Kemudian dia bernyanyi sambil menari dalam cahaya cahayaku.
Sepertinya dia menari hanya untukku.
Dan suatu hari dia membawa seseorang.
Dia menari ketika dia memainkan gitar.
Mereka berciuman dan menari bersama.
Pada suatu malam di bawah cahaya.
Dia memintanya untuk menikah dengannya.
Dia menangis dan kemudian berkata.
Aku tidak akan melihat tarian sesering setelah malam itu.
Waktuku sudah tiba.
Saatnya aku diganti.
Dan aku berharap itu tidak benar.
Aku berharap itu tidak benar.
Aku khawatir sudah saatnya dia diganti, sayangku.
Mereka mengganti.

Tentunya ada sesuatu yang bisa kita lakukan untuknya.
Selama ini dia selalu bersama kita.
Dia hampir menjadi keluarga sekarang.
Apa yang akan terjadi padanya?
Ya, aku tidak tahu.
Mungkin mereka akan membawanya untuk dilebur.
Berubah menjadi sesuatu yang baru dan berkilau.
Aku tidak ingin dia berubah menjadi sesuatu yang lain.
Aku ingin dia menjadi seperti dia.
Ubah dia menjadi sesuatu yang lain dan dia tidak akan menjadi seperti dia sebelumnya.
Apakah tidak ada yang bisa kita lakukan?
Baiklah, biar aku pikirkan.
Mungkin aku bisa meyakinkan mereka.
Aku tidak akan menjanjikan apa pun, tetapi aku akan coba yang terbaik.
Terima kasih banyak. Mereka akan mencoba. Bisakah aku berharap? Dia bilang dia akan mencoba membuatku terus maju. Oh, berkati dia. Pria dan wanita itu memiliki.
Hati sebesar bulan. Aku mungkin masih memiliki kesempatan. Aku harus memberitahu teman-temanku.
Mereka seharusnya sudah di sini sekarang. Kau pikir ini saat yang tepat untuk berbicara dengannya?
Aku tidak tahu, kupikir kau tahu.
Mengapa kau berpikir aku akan tahu apa yang membuatmu mengatakan itu?
Oh, apa yang kau lakukan?
Jangan melawanku, akan kutunjukkan padamu.
Jangan pancing aku, kau benda bau yang.
Tuan, tuan, hentikan.
Pertengkaran ini sekarang. Aku punya kabar baik.
Aku mungkin masih bisa diselamatkan.
Mereka akan mencoba sekali lagi. Masih ada harapan.
Bisakah kau percaya kalau masih ada peluang?
Hore, hore, teman kita akan tetap bersama kita.
Teman kita tidak ke mana-mana.
Hore, hore, teman kita akan tetap bersama kita.
Teman kita tidak ke mana-mana.
Sudah kubilangkan, semuanya akan baik-baik saja.
Tunggu sebentar, aku yang bilang begitu.
Beraninya kau mengatakan bahwa kau memberitahuku ketika kau tahu aku mengatakan kepadamu.
Kau berbohong, temanku. Aku yang mengatakan itu. Kau mengatakan padaku.
Teman-teman, hentikan. Ini bukan waktunya untuk bertengkar.
Kalian harus berhenti.
Diam sekarang, istri penasihat akan datang.
Teman lamaku, berapa banyak yang telah kita lihat, begitu banyak yang telah kau lalui.
Malam dan siang, sukacita dan kesedihan, perang dan damai.
Namun kau sudah berdiri di sana, memperhatikan semuanya.
Masih menerangi jalan kami, berbagi kehangatan dengan kami.
Bagaimana kami bisa membiarkanmu pergi? Kau adalah bagian dari hati dan jiwa kami.
Sayangku, aku khawatir aku punya berita sedih.
Aku tidak dapat meyakinkan mereka untuk membiarkannya.
Mereka memintanya untuk dipindahkan besok pagi. Malam ini akan menjadi malam terakhirnya.
Itu tidak mungkin. Pasti ada jalan yang lain.
Aku telah mencoba segalanya.
Cintaku, aku minta maaf.
Ini sepertinya tidak adil. Aku punya harapan.
Tapi sekarang aku tidak punya lagi.
Kami mohon maaf, kami tidak ingin melihat kau pergi.
Aku juga akhirnya tiba, dan itu adalah akhir bagiku.
Ke mana tujuanmu? Tidak ada akhir.
Dan juga tidak ada awal. Kita adalah abadi, sahabatku.
Hati-hati kalian berdua.
Tidak ada yang perlu ditakutkan, temanku.
Karena kau memiliki aku dan dua temanmu ini.
Hei, hei, teman kecil yang lucu dan juga suka bercanda.
Itu benar.
Baiklah kalau begitu, kau memiliki mereka dan aku dan banyak orang lain yang hidupnya kau sentuh.
Yang telah menikmati cahayamu, kau tidak akan dilupakan oleh mereka.
Kau akan hidup selamanya.
Iya, itu benar. Tapi kenangan itu, bagaimana dengan kenangan mereka?
Tidak pernah dilupakan.
Aku mengerti, dan kemudian aku akan memberikan hadiah padamu.
Saat penasihat memadamkan cahayamu untuk yang terakhir kalinya.
Aku akan datang dan meniup pikiranmu.
Menghapus setiap memori dari itu sehingga kau tidak akan memiliki rasa sakit atau penderitaan karena mengingat yang lalu.
apakah kau akan mengingat
Apakah itu hadiah baik untukmu dari aku?
Ya, mungkin saja. Sungguh hadiah yang murah hati yang telah kau berikan kepada temanmu.
Sudahkah kau melupakanku? Aku teman lamamu, Bulan.
Kau dan aku melakukan hal yang sama untuk yang tidak terhitung jumlahnya di dunia ini.
Menerangi jalan mereka dalam kegelapan sehingga mereka tahu selalu ada seseorang yang mengawasi mereka.
Tidak pernah, teman. Kau telah menunjukkan kepadaku apa yang akan terjadi, dan aku menghargai semua yang telah kau lakukan.
Oh, itu bagus. Tapi aku punya kejutan khusus untukmu.
Hadiahku untukmu adalah bersama dengan dua temanmu yang lain, yaitu Awan dan Bintang.
Halo temanku, aku senang melihatmu setiap hari.
Menyinari cahayamu untuk orang lain.
Hadiahku untukmu adalah hujan ini untuk membuatmu merasa segar dan untuk menghapus air matamu.
Terima kasih temanku, ini indah sekali.
Dan juga pelangi ini untukmu.
Oh, aku sangat suka melihat ini di langit.
Jangan lupakan tentangku, teman. Ini untukmu, agar kau tidak pernah melupakan malam ini.
Apa itu? Aku tidak sabar untuk melihatnya.
Ini untukmu. Semua ini untukmu, sahabatku tersayang.
Apakah semua ini membuatmu sedikit lapar, teman?
Terima kasih, teman.
Teman, aku sangat menyayangimu.
Menyayangi kalian semua. Terima kasih.

Kau tidak perlu berterima kasih pada kami.
Kau tidak perlu berterima kasih pada kami.
Kau tidak perlu berterima kasih pada kami.
Kau akan selalu ada di hati kami.
Saat aku bahagia, aku akan bersinar terutama untukmu.
Selamat malam, teman-temanku.
Waktunya telah tiba.
Aku masih tidak percaya.
Maaf, apa yang terjadi?
Kami akan memadamkan nyala apinya, Nyonya.
Dia akan diganti.
Malam ini adalah malam terakhirnya.
Sungguh menyedihkan. Aku punya banyak kenangan di sini.
selamat tinggal teman lama

oh anak kecil

Rumah.
Selamat.

Apa itu?
Semua.
Teman-teman.
Oh.